Ya, dan masih seputar ibadah haji, menabung selama 61 tahun.
Seorang nenek penjual jajanan keliling di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Bisa menunaikan ibadah haji tahun ini.
Ya, sang nenek ini rencananya akan berangkat ke Tanah Suci pada tanggal 11 Agustus mendatang.
Harapan Wari, nenek penjual jajanan keliling warga Desa Panusupan,
Kecamatan Cilongok, Banyumas, Jawa Tengah untuk naik haji akhirnya terwujud.
Selama 61 tahun, nenek 5 anak dan 13 cucu itu menyisihkan uang hasil menjual jajanan keliling.
Untuk biaya ibadah haji tahun ini.
Sehari-hari, Nenek Wari berjualan jajanan keliling kampung sejak tahun 1955 hingga sekarang.
Dengan jajanan yang dibawa di kepala, Wari berkeliling hingga jajanan yang dijualnya habis.
Meski penghasilannya tidak seberapa,
Wari tidak menyerah untuk berangkat ke Tanah Suci menjalankan rukun Islam kelima.
Rasa bangga terpancar dari wajah Nenek Wari.
Setelah angan-angannya selama puluhan tahun terwujud.
Oh, masih muda ya. Tahun ya, sudah ini.
Untuk membayar haji ini gimana?
Gimana ini? Selama
Atau gimana? Anu dagang terus nyelengi. Oh, nabung.
Gitu ya. Nggih, nak anu. Dagang napa, Bu? Dagang jajanan, kelanan, gendongan, suhunan. Ya, menurut saya ya itu orang lihat.
Sekali Mas, bangga sekali saya.
Bangganya itulah bisa mengumpulkan uang.
Ya, tidak sedikit betul loh. Akan banyak.
Rencananya, Wari akan berangkat ke Tanah Suci pada 11 Agustus.